Dan sekarang kami akan ajak Anda untuk melihat kembali bagaimana pantauan terakhir dari terbakarnya Pasar Senen yang ada di Jakarta Pusat.
Dan ini adalah gambar terbaru dengan terbakarnya Pasar Senen Jakarta Pusat yang terjadi pada Kamis pagi tadi.
Sekitar pukul 4.30 pagi.
Terlihat di layar televisi Anda bahwa mobil-mobil dan juga bus di sana berhenti begitu, bahkan nyaris tidak bergerak.
Untuk melihat secara langsung terbakarnya Pasar Senen ini.
Bahkan asap juga sangat mengganggu di kawasan tersebut.
Kami nanti akan memberikan informasi kembali untuk Anda bagaimana proses terbakarnya pasar yang terjadi di Pasar Senen, Jakarta Pusat ini.
Dan kami sarankan Anda untuk mencari jalur alternatif yang tadi sudah kami sampaikan kepada Anda.
Agar terhindar dari kemacetan yang cukup panjang di kawasan tersebut.
Breaking News CNN Indonesia masih akan kembali dengan informasi terbaru terkait dengan terbakarnya Pasar Senen Jakarta Pusat.
Untuk itu, pastikan Anda tetap bersama kami di CNN Indonesia.
CNN Indonesia Breaking News.